Asal kamu tahu, Riz, pasca melahirkan, Kamila mengalami kondisi yang sangat drop. Dan dia
Sekarang sedang koma, Riz. Apa? Haris, aku mohon dengan kerendahan hati.
Kamu siapa? Ini aku, Kamila. Livi? Livi, aku kangen banget sama kamu, Vi.
Aku juga kangen sama kamu.
Biar kita bisa berkumpul bersama-sama lagi.
Ikut aku ke tempat yang paling indah.
Di mana kita bisa menghabiskan waktu bersama.
Dalam kebahagiaan.
Dokter, coba lihat semakin melemah.
Kita coba pompa dadanya.
Masih tetap, masih lemah, dokter.
Kita coba lagi. Iya.
Itu anak aku, Vi.
Anak aku membutuhkan aku, Vi.
Bayi aku sangat membutuhkan aku, Vi.
Maafin aku gak bisa pergi sama kamu, Vi.

dia bikin mele tai
aduh aneh berhenti
Dok.
Gimana kondisi Kamila? Kamila baik-baik aja kan?
Ibu Kamila telah berhasil melewati masa krisis.
Tapi apa, dok?
Kondisi Ibu Kamila benar-benar sangat mengkhawatirkan.
Tekanan darahnya sangat rendah.
Karena tubuhnya sudah banyak mengeluarkan darah dan cairan.
Saat proses persalinan hari ini.
Ibu Kamila dalam keadaan koma.
Mila dalam keadaan koma.
Silakan, tapi tolong jangan lama-lama.
Kamu udah begitu kuat melahirkan anak kamu, Mila.
Sekarang kamu harus mempertahankan diri kamu ya, Mila.
Kamu harus selamat.
Ini bayi kamu, Mila.
Kamu belum menamai dia, Mila.
Kamu belum menamai bayi kita.
Kenapa dia harus mengalami hal seperti ini?
Papa juga tidak menghendaki hal ini terjadi.
Tapi ini sudah jadi kehendak Allah, Ma.
Dia pasti menderita sekali, Pak.
Alam bawah sadarnya pasti menjerit.
Dia sudah berjuang melahirkan anaknya.
Tapi dia nggak bisa dekat dengan anaknya, Pa.
Dia juga nggak bisa menimang anaknya.
Papa ngerti sekali.
Mama cari siapa, Ma?
Edo sama Mbak Marta ke mana, Pak?
Papa nggak lihat Edo dari tadi, Ma.
Indi juga nggak tahu, Tante.
Tadi Edo bilang dia mau ngeliat anaknya Kamila.
Tapi sampai sekarang belum balik juga.
Dia pasti mau kabur.
Dia juga pasti mau lari dari kesalahannya.
Dasar laki-laki jahat.
Udah, mama jangan marah-marah gitu.
Duduk, duduk, duduk dulu, duduk dulu.
Sekarang yang harus kita pikirin.
Adalah kondisinya Kamila.
kamu udah sakitin aku berkali kali

kamu gak boleh temenin aku
kamu pergi dari sini
kamu pergi dari sini
kamu gak boleh temenin aku
Kenapa kamu nyakitin anak aku, Do?
kamu gak boleh temenin aku
kamu pergi dari sini
padahal puji motorcycles
Dan Edo ngerasa salah banget, Ma, sama Kamila.
Buang jauh-jauh Kamila dari pikiran kamu.
Kamu tuh mau apa lagi sih?
Ditolak Kamila udah.
Dipermalukan, dihina, disiksa jiwa dan raga demi Kamila.
Semua udah kamu rasakan.
Terus sekarang kamu mau apa lagi?
Kamu mau masuk penjara karena dituduh menculik dia?
Emang Edo mesti masuk penjara.
Edo udah siap, Ma.
Edo emang salah dan Edo pasrah.
Pasrah? Segampang itu?
Sebagai orang tua, Mama nggak mau kalau anaknya masuk penjara.
Itu sama aja artinya hidup kamu, karir kamu, masa depan kamu hancur di dalam penjara.
Sekarang lebih baik kamu cuci muka kamu yang kusut itu.
Mama tunggu ya di ruang makan.
mau ya aku siap
Fadil, gimana?
Sadar.
Kamila belum sadar.
Bu, tapi kondisinya.
kamil udah ada yang

ashley citipin di rumah
Betul Kamila sudah baik-baik aja.
Kondisinya udah lebih baik daripada tadi, Pak.
Tapi Kamila masih koma.
Baik-baik aja kan, sayang?
Fadil baik-baik aja kok.
Lebih baik mama sama papa pulang aja.
Mama nggak mau pulang, Fadil.
Mama mau lihat Kamila dulu.
Mama mau nungguin Kamila.
Nanti mama kecapean.
Terus nanti mama sakit.
Lebih baik mama sama papa pulang aja.
Biar mama istirahat ya, Ma.
Mendingan kita pulang dulu ke villa.
Nanti kalau mama udah segeran,
Kita balik lagi ke sini.
Ya udah, Mama pulang dulu sama Papa ya, sayang ya.
Tapi Fadil nggak boleh tinggalin Kamila.
Fadil harus terus temenin Kamila.
Dan tolong Fadil.
Tolong pantau keadaannya Kamila.
Kalau sampai ada apa-apa.
Kamu cepet-cepet kasih tahu papa dan mama ya, Nak.
Kasihan sekali sih kamu, Kamila.
Seharusnya saat seperti ini,
Dia menjaga kamu.
Apa sekarang saat yang tepat?
Untuk memberitahu Haris tentang Kamila.
Sebelum semuanya terlambat.
Kalau aku mengganggu kamu.
Kamu nggak ganggu.
Aku cuma mau ngasih tahu.
Kalau Kamila sudah melahirkan, Riz.
Kamila sudah melahirkan?
Anaknya laki-laki atau perempuan, Ras?
Tapi bukan itu alasan aku nelfon kamu, Riz.
Asal kamu tahu, Riz.
Pasca melahirkan.
Kamila mengalami kondisi yang sangat drop.
Dan dia sekarang sedang koma, Riz.
Aku mohon dengan kerendahan hati.
Kamu datang ke sini ya.
Aku juga mau ke sana.
Tapi aku tidak bisa meninggalkan Alena.
Dia juga membutuhkan aku.
Ibuku juga pasti tidak mengizinkan.
Kalau aku menengok Kamila.
Kamila juga membutuhkan kamu.
Asal kamu tahu ya, Riz.
kalau kamila itu
Ras, Kamila kenapa, Ras?
Ras. Kamila itu adalah.
Harus berapa kali Haris bilang sama kamu kalau dia sedang mengurus Alena?
Dan walaupun dia mau ke sana, saya tidak akan izinkan. Ngerti kamu?
Jadi tolong jangan pengaruhi Haris lagi.
Lebih baik kamu ganti nomor supaya dia nggak telepon kamu lagi.
Bu, kenapa mesti seperti ini sih, Bu?
Kenapa Ibu tega sekali berbuat seperti ini?
Karena ibu nggak suka sama dia.
Sebab dia terus-terusan mempengaruhi kamu untuk menemui Kamila.
Dia tuh harus tahu diri, Haris.
Kamu itu lagi mengurus Alena.
Ya, tapi kondisinya sekarang kan beda, Bu.
Alena sudah sehat.
Sedangkan Kamila itu sekarang.
Kenapa dia baru melahirkan anak yang lucu?
Kamila setelah melahirkan, kondisinya menurun.
Dia kritis. Dia sekarang koma.